Langsung saja kepada Ibu Basaria, saya persilakan.
Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rekan-rekan semuanya, saya akan coba bacakan.
Pointers untuk pelaksanaan operasi tangkap tangan yang telah dilakukan.
Yaitu dugaan suap terhadap Ketua Komisi B DPRD Jawa Timur.
Terkait pengawasan penggunaan anggaran dan revisi Perda di Provinsi Jawa Timur tahun 2007.
KPK pada Senin tanggal 5 Juni KPK melakukan kegiatan operasi tangkap tangan di Surabaya.
Dan Malang atas informasi dari masyarakat.
Dalam OTT tersebut, KPK mengamankan 7 orang.
Dan 6 orang di antaranya.
Kemudian dibawa ke gedung KPK hari ini tanggal 6 Juni.
Adapun kronologi penangkapannya adalah sebagai berikut.
Pada hari Senin tanggal 5 Juni sekitar pukul 14.
Tim KPK mendatangi kantor DPRD Provinsi Jawa Timur.
Dan mengamankan 3 orang, yaitu RA.
Merupakan staf DPRD Provinsi Jawa Timur.
Kemudian S, staf DPRD Provinsi Jawa Timur.
Kemudian ABR. ABR ini adalah PNS dan merupakan ajudan dari Kepala Dinas Pertanian Provinsi Jawa Timur.
Pada jam yang sama, tim KPK juga mengamankan BH.
Beliau adalah Kepala Dinas Pertanian di kantornya.
Dan sekitar pukul 24, tim kemudian mengamankan dua orang di Jalan Raya Prigen, Malang.
MB ini adalah Ketua Komisi B.
DPRD Provinsi Jawa Timur.
Dan seorang supirnya.
Dan terakhir penyidik mengamankan ROH.
ROH adalah Kepala Dinas Peternakan Provinsi Jawa Timur.
Di kediamannya pada dini hari.
Dini hari tadi pagi.
Tanggal 6 Juni.
Ketujuh orang tersebut dibawa untuk menjalani pemeriksaan awal di Polda Jawa Timur.
Sebelum diberangkatkan ke Jakarta.
Penyidik mengamankan uang 150 juta.
Dari tangan RA yang diamankan di ruang Komisi B.
Gedung DPRD Provinsi Jawa Timur.
Uang dalam pecahan Rp100.000.
Dalam tas kertas.
Yang diserahkan oleh ABR.
Yaitu Ajudan Kadis Pertanian.
Sebagai perantara.
sebagai perantara bh kepada ra
BH kepada RA.
Untuk diserahkan kemudian kepada MB.
Yaitu Ketua Komisi B.
Diduga uang tersebut merupakan pembayaran triwulanan.
Jadi ini merupakan pembayaran uang triwulan kedua dari total komitmen.
600 juta di setiap kepala dinas diberikan kepada DPR.
Terkait pelaksanaan tugas pengawasan dan pemantauan oleh DPRD.
Provinsi Jawa Timur tentang penggunaan anggaran di Provinsi Jawa Timur tahun 2017.
Sebelumnya di akhir Mei 2017 diduga ya MB juga telah menerima sejumlah uang.
Yaitu tanggal 26 Mei 2017 sebesar 100 juta dari ROH Kepala Dinas Peternakan.
Terkait pembahasan revisi Perda.
Nomor 3 Tahun 2012 tentang pengendalian ternak sapi dan kerbau betina produktif.
Tanggal 31 Mei juga diduga diterima oleh MB.
Maksudnya tanggal 13 Mei 2017.
Sebesar 50 juta dari Kepala Dinas Perindustrian dan Perdagangan.
Selain itu juga sebesar 100 juta dari Kepala Dinas Perkebunan.
Pada triwulan 1 menerima 150 juta dari Kepala Dinas Pertanian Jatim juga.
Untuk kepentingan pengamanan barang bukti dilakukan penyegelan sejumlah lokasi.
Yaitu di ruang Komisi B DPRD Jawa Timur dan rumah milik tersangka MB.
Setelah melakukan pemeriksaan 1 kali 24 jam, dilanjutkan gelar perkara, disimpulkan bahwa
Dugaan tindak pidana korupsi penerimaan hadiah atau janji terkait pelaksanaan tugas pengawasan.
Dan pemantauan oleh DPRD Provinsi Jatim terhadap juga pelaksanaan perda.
Revisi Perda dan penggunaan anggaran Provinsi Jawa Timur tahun 2017.
KPK telah meningkatkan status perkara kepenyidikan.
Serta menetapkan 6 orang tersangka.
Pihak yang sebagai pemberi yang diduga pemberi adalah BH, HBR, dan ROH yang disangkakan melanggar.
Pasal 5 ayat 1 huruf A atau pasal 5 ayat 1 huruf B atau pasal 13 Undang-Undang Nomor 31 Tahun
Tentang pemberantasan tindak pidana korupsi.
Sebagaimana diubah dengan Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2001 Junto.
pasal lima ayat satu huruf a atau pasal dua belas undang undang no tiga puluh satu tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Kemudian sebagai
Pihak yang diduga sebagai penerima adalah MB, S, dan RA, disangkakan melanggar.

pihak yang diduga pemberantasan tindak pidana korupsi
99.
Tentang pemberantasan tindak pidana korupsi.
Sebagaimana diubah dengan Undang-Undang Nomor 20 Tahun.
Juncto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP.
Kemudian dilanjutkan oleh Pak
Saya hanya ingin melanjutkan beberapa hal bahwa.
Dalam operasi tangkap tangan ini, KPK menduga ada pihak lain yang turut bertanggung jawab.
Tapi belum ditangkap pada kesempatan ini.
Oleh karena itu, kepada yang merasa pihak-pihak yang diduga menerima atau menjanjikan sejumlah uang.
Yang sekarang masih belum ada, diharapkan untuk kooperatif dengan KPK.
Sebaiknya dia melaporkan diri KPK atau bisa mengunjungi kantor polisi terdekat di Provinsi Jawa Timur.
Yang kedua, ingin kami jelaskan bahwa fenomena seperti ini.
Adanya komitmen yang harus diberikan oleh setiap dinas kepada anggota DPR.
Ini bukan fenomena yang terjadi di Jawa Timur saja.
Tetapi juga banyak.
Terjadi di daerah-daerah lain.
Oleh karena itu KPK menghimbau agar hal-hal seperti ini tidak dilakukan lagi.
Kami mengulang, KPK menghimbau agar hal-hal seperti ini tidak dilakukan lagi.
Dan apabila ada anggota misalnya DPR yang meminta sesuatu kepada dinas-dinas.
Supaya dinas-dinas atau kepala dinas yang berhubungan.
Hubungan dengan DPRD supaya tidak mengikuti permintaan tersebut.
Karena ini ada komitmen triwulanan yang harus selalu dibayar setiap 3 bulan.
Bahkan ada yang 2 bulanan.
Yang ini adalah penyerahan yang triwulanan yang keberapa? Yang kedua.
Yang sebelumnya juga sudah pernah terjadi.
Jadi diharapkan bahwa hal seperti ini tidak terjadi lagi di masa yang akan.

Tetapi di seluruh negara Republik Indonesia.
Mungkin itu yang Bu Basaria dan saya bisa menjelaskan.
Sementara yang berhubungan dengan kasus itu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, sebelum nanti teman-teman bertanya.
Dan ini juga sudah mau maghrib ya.
Jadi akan diperlihatkan dulu.
itu baru saya yang nyebut rizky kalian

nah wnisi troua

tapi merasa kok
Balik.
Jadi uangnya ditemukan di dalam kantong ini, paper bag ini.
Tantangan untuk mereka adalah bisa survive atau bertahan dan melakukan adaptasi.
Dipaksa atau ditantang untuk bertahan dari berbagai ancaman.
Termasuk ancaman pembukaan lahan dan hutan di sekitar mereka.
Foto-foto ini menjadi viral di media sosial pada akhir Januari 2017.
Inilah rangkaian kejadian pembunuhan terhadap seekor orangutan jantan.
Di area perkebunan kelapa sawit milik PT Susantri Permai.
Di Desa Tumbang Puroh, Kecamatan Kapuas Hulu,
Kapuas, Kalimantan Tengah.
Berbekal senapan, pelaku menembak orangutan.
Kemudian memotong dan memasak orangutan ini untuk mereka makan bersama.
Foto yang viral itu menunjukkan adanya konflik antara orangutan dengan manusia di Kalimantan.
Konflik ini akibat hutan terdegradasi.
Dan aktivitas manusia telah bersinggungan dengan orangutan.
Selain konflik dengan manusia, orangutan di Kalimantan menghadapi masalah habitat yang semakin terdesak.
Jumlah primata besar ini bisa melebihi daya dukung.
Pakan di sebuah lokasi.
Kondisi inilah yang menggerakkan Yayasan Borneo Orangutan Survival atau BOS untuk menyelamatkan orangutan.
Salah satu cara terbaik untuk menyelamatkan primata ini adalah dengan relokasi.
Atau membawa orangutan pindah ke hutan yang masih aman.
Berbekal informasi masyarakat mengenai keberadaan orangutan.
Tim Rescue Yayasan BOS menyisir.
Sungai Mangkutup, Kalimantan Tengah.
Misi penyelamatan ini dilakukan setelah masyarakat melaporkan sedikitnya terdapat 30 individu orangutan.
Yang terdesak di sisa hutan Mangkutup.
Pada upaya penyelamatan sebelumnya, tahun 2016.
Tim pernah menemukan mayat orangutan mengapung di Sungai Mangkutup.
Di tubuh orangutan ini terdapat luka yang diduga bekas tombak.
Sekitar 5 km menempuh perjalanan sungai.
Tim melihat seekor orangutan jantan.
Upaya penyelamatan pun dimulai.
Satu persatu anggota tim penyelamat turun dari perahu.
Lalu masuk ke rawa dengan kedalaman 1 sampai 2 meter.
Dan penuh dengan tanaman berduri.
Namun kondisi rawa dan hutan yang rimbun ini tidak berlangsung lama.
Setelah beberapa meter saja yang kami lihat kemudian adalah lahan tandus.
Pohon-pohon mati hanya menyisakan ranting dan kayu.
Bukan habitat yang ideal untuk orangutan.
Lahan sisa kebakaran tahun 2015 lalu ini juga telah dimanfaatkan oleh manusia untuk memanen kayu.
Pohon tumbang dengan bekas potongan gergaji bergeletakan di tempat ini. Oh, sugan teh tukang kayu mati kok.
Sebagian kayunya telah hilang entah ke mana.
Ini adalah alasan utama kenapa orangutan ini harus kita rescue atau kita selamatkan.
Habitat mereka sudah sangat terdesak dan sisa hutan yang di dekat tempat mereka mencari makan sudah tidak ada lagi sumber makanan.
Akibat kebakaran hutan yang terjadi sekitar tahun 2015 lalu.
Nah, Bang Martin, kalau seandainya orang utan ini nggak kita rescue nih, apa yang terjadi, Bang?
Karena dengan hutan yang sangat tipis seperti ini, orang akan mudah datang dan kemungkinan akan terjadi konflik dengan orang hutan.
Artinya ancamannya nggak cuma kehilangan sumber makanan, tapi juga ancaman dari manusia.
Ancaman kematiannya bukan karena dari makanan.
Tapi juga dari manusia secara langsung.
Apa ancaman dari manusia? Apakah dibunuh atau diapakan ini, Pak?
Kemungkinan besar akan dibunuh.
Karena banyak orang tidak mengerti bagaimana berhubungan dengan orang utan.
Bagaimana berespon terhadap orang hutan.
Sehingga mereka takut dan mereka akan bunuh.
Untuk menyelamatkan orangutan, tim dibagi menjadi beberapa regu.
Regu pertama adalah regu penembak bius.
Dibutuhkan lebih dari 1 jam untuk bisa membidik dan menembak bius orangutan liar ini.
Apalagi para penembak harus sangat jeli.
Agar tidak mengenai bagian vital orangutan seperti dada, perut, dan kepala.
Efek bius biasanya mulai bekerja sekitar 5 sampai 10 menit setelah orangutan tertembak.
Saat orangutan berhasil dibius, regu selanjutnya yang bersiap adalah regu penjaring.
Regu ini berjaga di bawah posisi orangutan untuk menangkapnya jika terjatuh.
Ketika orangutan telah berada di darat, regu medis turun tangan.
Mereka memeriksa kondisi kesehatan orangutan, termasuk memberi beberapa vitamin dan obat tetes mata.
Orangutan jantan ini diperkirakan berusia lebih dari 15 tahun dengan berat sekitar 60 kg.
Meski secara keseluruhan orangutan ini dalam kondisi baik, namun tim medis menduga orangutan jantan ini belum lama terlibat konflik.
sebelum berhasil diberi obat tetes mata
menurut penguasa orang hutan ini
Telah patah. Kemungkinan konflik bisa.
Terjadi antar sesama orangutan jantan.
Karena perebutan wilayah, pakan maupun pasangan.
Dalam kondisi sehat, regu berikutnya bertugas membawa orangutan ke perahu dengan cara menggendongnya.
Tidak mudah mengevakuasi orang hutan di medan seperti ini dengan pilihan hutan yang hampir tidak tersisa.
Di perahu, orangutan dimasukkan ke kandang sementara untuk translokasi atau dilepasliarkan di hutan yang lebih aman.
Dari Sungai Mangkutup, tim bergerak ke Sungai Kapuas, menuju hutan Begantung, tempat translokasi orangutan jantan ini.
Setelah menempuh 2 jam melintasi Sungai Kapuas dengan perahu cepat, tim harus pindah ke perahu kayu dengan ukuran yang lebih kecil untuk menuju lokasi pelepas liaran.
Kami menyusuri Sungai Mentangai dan melintasi wilayah lahan gambut sejuta hektar.
Sepanjang perjalanan, tidak jarang kami menemukan indikasi praktik illegal logging.
Lokasi pemotongan kayu dan kayu-kayu hutan dengan panjang rata-rata 3 sampai 4 meter ini berjajar.
Siap untuk dipasarkan.
Hari menjelang gelap.
Saat perahu kayu kami menyusuri sungai gambut yang semakin sempit.
Dibutuhkan usaha yang gigih untuk menemukan hutan yang masih sehat dan memiliki kriteria ideal untuk melepaskan kembali orangutan yang kami selamatkan.
Di hutan Begantung inilah orang utan jantan dewasa ini dilepaskan kembali.
Dibutuhkan waktu sekitar 3 jam perjalanan.
Perjalanan melintasi Sungai Mentangkai untuk dapat mengangkut kembali orang utan yang kami selamatkan hari ini ke titik relokasi atau titik translokasi akan dilepasliarkan kembali.
Hutan untuk melepasliarkan orangutan ini harus memiliki daya dukung pakan dan terhindar dari risiko konflik dengan manusia.
Sayangnya hutan semacam ini atau dengan kriteria seperti ini sudah tersisa sangat sedikit di Kalimantan Tengah.
Sesaat setelah kandang dibuka, orangutan ini langsung menggapai pohon terdekat.
Orang hutan ini sempat menoleh kepada kami sebelum akhirnya kembali memanjat pohon dan menghilang di antara rimbunnya hutan begantung.
Hutan yang masih menyisakan harapan untuk kehidupan orang hutan di Kalimantan Tengah.
Orang utan nggak pernah melepas bayinya.
Jadi waktu kita menemukan satu bayi orangutan di tangan manusia, itu minimal satu induk mati.
Karena nggak akan mungkin dia lepaskan anaknya kalau kita nggak bunuh induknya.
Petugas BKSDA Kalimantan Tengah bersama anggota Yayasan Borneo Orangutan Survival.
Mendatangi Desa Bareng Rambang, Pulang Pisau untuk menjemput Mema.
Tergeletak di dalam sebuah kardus bekas makanan ringan, Mema menatap nanar setiap orang yang melihatnya.
Mema telah dipelihara sekitar 2 minggu di desa ini.
Bayi orangutan ini ditemukan tanpa induk oleh penduduk desa yang sedang mencari kayu bakar di tepi hutan.
Kemudian menyerahkannya kepada kepala desa.
Menurut catatan Yayasan Borneo Orangutan Survival.
Kasus Mema bukan pertama kali atau bahkan terakhir yang terjadi dan menimpa orangutan.

Induk Mema bukan sengaja meninggalkan Mema, karena seekor orangutan betina tidak akan melepaskan bayinya.
Dari gendongan sampai sang bayi berusia 7 tahun.
Orang utan nggak pernah melepas bayinya.
Jadi waktu kita menemukan satu bayi orangutan di tangan manusia, itu minimal satu induk mati.
Karena nggak akan mungkin dia lepaskan anaknya kalau kita nggak bunuh induknya.
Jadi itu sebenarnya gunung es ya.
gunung es ya
Jadi rata-rata biasanya kita menghitung 1 sampai 2 individu dewasa mati karena ngambil satu bayi.
Orangutan bukan hewan peliharaan.
Habitat mereka hutan.
Dan mereka adalah hewan arboreal yang biasa hidup di atas pohon.
Jika bayi orangutan terlanjur mengenal, bahkan tergantung oleh manusia.
Maka mereka bisa kehilangan kemampuan bertahan di alam.
Di pusat rehabilitasi Yayasan BOS, sedikitnya terdapat 29 ekor bayi orangutan yang senasib dengan Mema.
Usia bayi orangutan saat ditemukan rata-rata sekitar 2 tahun.
Orang utan yang dipelihara oleh manusia karena memang anak orang utan itu agak lucu dan menurut orang cantik, cakep untuk dipelihara.
Tapi akibatnya adalah dia kehilangan nalurinya untuk bisa kembali ke alam.
Itulah sebabnya mereka kita ambil dari masyarakat karena konflik terhadap penggunaan lahan.
Dan kemudian kita latih untuk jadi liar dan kemudian kita lempar, kita lepaskan kembali ke hutan.
Untuk merawat bayi orangutan dibutuhkan pengasuh dengan kriteria khusus.
Pengasuh orangutan harus seorang wanita dan lebih baik bila sudah memiliki anak.
Karena seorang pengasuh adalah ibu pengganti bagi bayi-bayi orangutan ini.
Sri Rahayu adalah ibu satu anak yang telah 10 tahun mengabdi menjadi pengasuh orangutan.
Tugasnya seperti seorang ibu di sini.
Mengajari orang hutan makan di hutan, memberi susu, mengajari memanjat pohon, dan memberi kasih sayang layaknya seorang ibu kepada bayi orang hutan.
Tidak mudah bagi Sri dan teman-temannya mengajari bayi orangutan untuk kembali menjadi liar.
Dan bertahan hidup di hutan.
Namun pekerjaan Sri terbantu karena orangutan adalah mamalia pintar dengan daya ingat yang kuat.
Menurut saya pintar dan daya ingatnya kuat.
Kalau mereka tuh sepertinya sekali mereka tahu tempat di grup lain, mereka kayak ingat besok lagi dia akan saya ke sini lagi gitu.
Dia pernah hari ini ngabur ke sini gitu kan dari grup besar.
Besok dia akan ulang lagi ke situ.
Dia sepertinya pintar.

Mengingat hal-hal yang dia lakukan kemarin.
Dan apalagi kalau memang dia dari grup bayi memang sudah pintar.
Mereka akan cepat menyesuaikan dengan lingkungan yang baru.
Terus yang keduanya juga mungkin ada temannya yang memang sudah pintar duluan naik.
Dia akan belajar secara otodidak dengan temannya tersebut.
Sebagai seorang ibu dengan satu anak, tentu Sri memiliki sifat keibuan yang terbawa.
Saat merawat orangutan.
Bahkan, Sri mengaku sering memiliki keterikatan batin dan rasa rindu saat tidak bertemu dengan bayi-bayi orangutan ini.
Kalau kita sering ngasuhnya dari kecil, kita seperti ada ikatan aja gitu.
Kalau untuk memanjakan atau memprioritaskan pelayanan seperti manusia memang tidak.
Cuman kita berusaha untuk kembalikan lagi ke sifat aslinya.
Yang pasti terasa saat cuti.
Kalau biasanya kita rutinitas seperti ini, di rumah tuh seperti lain rutinitasnya.
Pasti ada kekangannya.
Apalagi kita menyukai salah satu orangutan tertentu.
Pasti ada rasa kangen atau pengen ketemu gitu pasti.
Jika para pemburu berhasil memisahkan bayi orangutan dengan induknya.
Bayi orangutan beredar dan menjadi primadona.
Di pasar satwa ilegal, baik.
Sampai 5 juta rupiah per ekor.
Orangutan menjadi target perburuan sejak.
Habitat mereka terdesak dan semakin.
Hilang karena konversi.
Lahan hutan menjadi.
Pertambangan dan perkebunan. Dan saat alih
bagi dia memang
Peningkatan ekonomi dan memelihara bayi orangutan adalah hobi bagi manusia.
Maka bagi orangutan ini artinya hukuman mati.
Orang utan itu punya fungsi yang sangat urgent di hutan.
Dia nyebar biji, buka hutan, kanopi hutan, sehingga tanaman itu bisa hidup kembali.
Sehingga orang hutan itu punya fungsi regenerasi hutan.
Kemudian ketika fungsi itu dia jalankan, dia kita hilangkan dari ekosistem.
Maka ada fungsi yang hilang karena kita lakukan atau kita tidak lindungi orang hutan.
Jadi waktu bos melakukan konservasi orang hutan itu sebenarnya adalah mengkonservasi hutan juga untuk kehidupan kita.
Berdasarkan Population and Habitat Viability Assessment atau PHVA 2004 di 10 titik pengamatan.
Populasi orangutan di Kalimantan berjumlah 54.000 individu.
Di antaranya berada di Kalimantan Tengah.
Diperkirakan jumlah ini.
Terus berkurang setiap tahun dengan kisaran 5 sampai 7%.
Penyebabnya jelas alih fungsi lahan hutan dari arah selatan Kalimantan Tengah.
Yang terus mendesak habitat ke utara atau ke arah perbatasan Indonesia Malaysia.
Tidak banyak sisa hutan di Kalimantan Tengah.
Dan dari hutan yang tersisa itu, hanya sedikit yang dapat menjadi habitat orangutan.
Kita lihat bagaimana perilaku dia untuk mencari makan.
Kami sudah ada pengalaman dari tempat rilis lain di Bukit Batikap bahwa paling tidak orang utan itu bisa survive.
Kalau dalam 2 bulan itu sudah mencapai 20% dari aktiviti orangutan per hari.

Orangutan yang diselamatkan pada usia yang sangat muda.
Sebagian besar orangutan ini pernah menjadi peliharaan manusia.
Dan belum memiliki kemampuan hidup mandiri di hutan saat diselamatkan dari tangan manusia.
Setelah sekitar 7 sampai 10 tahun direhabilitasi, orangutan dengan umur cukup dan kondisi kesehatan baik.
Akan menjalani proses pelepas liaran.
Wana adalah orangutan tertua yang akan dilepasliarkan oleh Yayasan BOS kali ini.
Usia Wana 17 tahun.
Adalah satu dari 48 orangutan yang direpatriasi atau dipulangkan dari Thailand pada tahun 2006 lalu.
Diperkirakan masih ratusan individu orangutan Indonesia yang menjadi komoditas perdagangan ilegal.
Dan saat ini berada di luar negeri.
Februari 2017, Yayasan Bos Kalimantan Tengah akan melepasliarkan 12 individu orangutan, termasuk di antaranya Wana.
Kedua belas orangutan ini akan dilepasliarkan dalam dua pemberangkatan.
Masing-masing pemberangkatan akan melepas 6 individu orangutan, terdiri dari 4 orangutan betina dan 2 jantan.
Saat waktu pemberangkatan tiba, orangutan kandidat akan dibius terlebih dahulu.
Mereka akan menjalani pemeriksaan kesehatan terakhir, kemudian dimasukkan ke kandang khusus yang telah terdapat dedaunan dan buah-buahan di dalamnya.

masing masing pemberangkatan terakhir kemudian dimasukkan ke kandang khusus yang telah terdapat dedaunan dan buah buahan di dalamnya
Keenam kandidat orangutan selanjutnya diangkut ke mobil dan dibawa menuju lokasi pelepasliaran, hutan Taman Nasional Bukit.

Perjalanan mobil dilakukan malam hari. Rombongan berangkat dari Nyaru Menteng menuju desa Tumbang Tundu.
Tim kesehatan sesekali meminta rombongan berhenti untuk memeriksa kondisi orangutan dan memberinya minuman tambahan.
Perjalanan dengan mobil memakan waktu sekitar 5 jam.
Pukul 1 dini hari rombongan tiba di Desa Tumbang Tundu.
Kami beristirahat sambil menunggu pagi untuk kemudian melanjutkan perjalanan melalui jalur sungai.
Pagi ini, suasana desa Tumbang Tundu lebih meriah dari biasanya.
Kandang-kandang orangutan menarik perhatian sebagian anak Desa Tumbang Tundu yang sedang libur sekolah.
Sementara tim pelepasliaran melakukan koordinasi final sebelum akhirnya berangkat ke lokasi pelepasliaran.
Satu persatu kandang berisi orangutan kandidat diturunkan ke tepi sungai lalu dimuat di tiga perahu kayu.
Masing-masing perahu bermuatan dua kandang orangutan.
Sekitar pukul 8 pagi, 3 perahu berisi 6 orangutan dan 2 perahu pendamping berangkat.
Menyusuri Sungai Muhalat menuju areal Taman Nasional Bukit Baka Bukit Raya.
Kami melewati Desa Tumbang Tabulus dan Desa Batu Panahan.
Dua desa ini adalah desa terakhir.
Sebelum Taman Nasional Bukit Baka Bukit Raya.
Di tengah perjalanan, Matsuyoko, koordinator teknis pelepasliaran orangutan meminta rombongan menepi untuk rehat sejenak.
Yang jelas setiap orang hutan itu dilepaskan setidaknya pada pagi hari atau siang hari.
Ini untuk memungkinkan orangutan bisa
Melihat kondisi hutannya yang baru dan memberi kesempatan kepada dia untuk dapat menjelajah atau mengamati pohon-pohon atau pakan-pakan yang mungkin bisa digunakan sebagai pakannya dia.
Setelah sekitar 15 menit beristirahat, rombongan melanjutkan kembali perjalanan.
Dari Sungai Muhalat, kami berbelok ke Sungai Bemban, masuk ke areal Taman Nasional.
5 jam menyusuri Sungai Muhalat dan Sungai Bemban, rombongan sampai di lokasi tujuan.
Kandang keenam individu orangutan diturunkan dan diletakkan terpisah di dalam hutan.
Pelepasliaran dimulai.
kandang orang hutan dibuka bergantian